Saksikan series IPA dan IPS di GTV. Ratu, Ratu. Maaf ya.
Siapa? Kayaknya kita baru ketemu. Oh, maaf, aku baru ingat. Tante itu ibu yang meninggalkan anaknya demi menikah dengan laki-laki lain, kan? Harusnya aku
Ingat Tante dari tadi ya? Apa? Tante mau teriak. Kalau Tante mau
Sorry ya, aku malah nyuruh kamu ke rumah sakit.
Sebenarnya aku mau ngajak kamu ke tempat yang lebih oke, tapi kerjaanku nggak bisa ditinggal.
Mereka bilang setelah 3 tahun bisa lebih leluasa. Tapi kenyataannya enggak juga tuh.
Kenapa sih? Kamu kayaknya lagi mikirin sesuatu.
Enggak kok, aku nggak mikirin apa-apa. Yuk, makan.
Ra, aku bisa ngeliat lagi. Kamu tuh nggak kayak biasanya.
Kamu gak usah ngelak.
Baja. Baja udah bukan supir aku lagi.
Dia udah ngundurin diri, jadi aku tukur sama supirnya papa.
Kenapa? Ada masalah?
Enggak ada masalah.
Cuman mungkin selama ini aku terlalu baik sama dia, jadi dia nggak.
Yaudah yuk ke kantin.
Kok gue malah seneng ya Bajak nggak sama Ratu lagi?
Kok malah ngomong sendiri?
pada awalnya wb nya pas relat known terus sampai kira kira kita sudah berdua aja terus masih c oc
tapi ga tahu diek sort makan
kita lempar badan dia dua kali kali beyonce jam seperti patrons kita
kira aja ya suka kan bikin keruntung dicobot terus
tua selalu narisa tuh kamu selalu suka wan pato ya
Beneran mau pulang, Ra? Iya, soalnya aku udah diteleponin sama orang rumah.
Oke deh, sorry ya.
Lain kali aku pasti akan ngajak kamu ke tempat yang lebih bagus.
Dasar tukang bohong.
Ya, tapi untuk kali ini aku percaya aja.
Yaudah aku pulang ya.
Itu pacar kamu yang kamu ceritain?
Cantik banget ya.
Cowok jenius yang kamu bilang itu teman SMA kamu kan?
Cowok itu kakaknya pacarku.
Juga sih gue mikirin dia.
Oh iya, Baja.
Saya di kantor sampai malam barangkali.
Terserah kamu mau tunggu di sini atau kamu mau pergi dulu.
Mungkin nanti saya akan pergi sebentar.
Karena saya ingin bertemu dengan seseorang.
Terima kasih, Pak.
Tempat ini.
Enak sekali kalau kita lagi kepengen relax gitu.
Ini salah satu lagu favorit teman saya.
Teman baik saya.
Iya, enak juga.
Ya, lu tau gak?
Lagu ini yang bikin gue semangat belajar untuk ngadepin lomba matematika itu.

di dalam dalam angka
sering di mache
Bisa mengarang.
jauh lebih jauh
Kamu punya.
Bakat ilmiah.
Matematika. Kalau kamu
Maka tidak.
Ada yang bisa menghalangi.
Yang menghalangi cinta.
Bolpen ya, Non?
Nggak jadi, Pak.
Ini model terbaru loh.
Tapi ini jelek banget.
Itu lebih tepat bisa dibilang baju bekas, tau gak?
Maaf Mbak, tapi ini model terlaris.
Saya nggak peduli.
Mau terlaris, mau enggak.
Pokoknya saya nggak suka.
dan sering aku mau lihat lagi baju itu masih ada di sini
Ratu, kamu bisa nggak sih nggak usah marah-marah kayak gitu?
Edgar, tunggu ya.
Pokoknya Mbak, kalau saya datang lagi, saya nggak mau lihat lagi sama baju ini.
Kalau perlu dibuang aja.
Kayaknya belakangan ini sikap kamu aneh banget sih, Ra.
Kayaknya sensitif banget.
Ada apa sih?
Gak apa-apa.
Mama, Mama kenal sama dia?
Mama kan pernah cerita kalau kamu punya kakak.
Kayaknya kita baru ketemu.
Oh, maaf, aku baru ingat.
Tante itu ibu yang meninggalkan anaknya.
Lebih menikah dengan laki-laki lain, kan?
Harusnya aku ingat tante dari tadi ya.
Tante mau teriak.
Kalau tante mau teriak, silakan teriak.
Kenapa Tante diem aja?
Semua ibu pasti marah kalau anaknya berlaku.
Gak sopan kayak gini. Kenapa Tante diem aja?
Aku tahu.
Peran ibu memang sangat penting, kan?
Ratu, kamu.
Boleh benci Mama kalau itu bikin kamu senang.
Tapi Mama tahu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.